Ya, masih bersama kami di Good Morning, pemirsa.
Jadi kita akan bicara tentang kereta bandara.
Kereta bandara sekarang sudah mulai beroperasi.
Dan pertanggal 8 Januari 2018 pengguna KRL diperbolehkan membawa koper besar.
Kira-kira Anda sudah mencoba belum nih yang bolak-balik bepergian menggunakan pesawat?
Sementara kalau kita bicara soal tarif ini kan yang paling penting ya.
Tarif kereta bandara ini kan sekarang sudah naik sebesar Rp70.000.
Dan berlaku hingga 1 tahun ke depan.
Mulai 8 Januari 2018 hari ini.
Pengguna jasa KRL diperbolehkan membawa tas atau koper berukuran besar.
Sesuai dengan bagasi yang dapat masuk pesawat.
Hal tersebut dilakukan mengingat KRL merupakan salah satu transportasi massal.
Yang terintegrasi dengan kereta bandara.
Selain itu, PT KCI juga berencana menyesuaikan jadwal KRL dengan jadwal kereta bandara.
Selama kereta bandara beroperasi sebanyak 42 kali perjalanan.
Maka tidak ada perubahan perjalanan.
KRL Lintas Duri Tangerang.
Namun jika nantinya jadwal perjalanan kereta bandara ditambah menjadi 80 atau 82 perjalanan,
Maka akan dilakukan penyesuaian atau pengurangan jadwal di lintasan tersebut.
Akan ada pengurangan jadwal, perubahan jadwal KRL di Duri dan Tangerang.
Seiring dengan beroperasinya kereta api bandara.
Kami memberlakukan perubahan tentang barang bawaan penumpang KRL.
Terkait penetapan tarif kereta bandara.
Menteri Perhubungan memastikan tarif Rp70.000 akan berlaku hingga satu tahun ke depan.
Tarif tersebut ditentukan dengan beberapa pertimbangan, salah satunya daya beli masyarakat.